Dan sekarang saya akan ajak Anda untuk menilik peta persebaran kebakaran hutan dan lahan di Indonesia.
Di mana di bulan September ini menginjak lebih dari 2 bulan.
Beberapa daerah di Indonesia terserang bencana kabut asap akibat peristiwa karhutla.
Total saat ini ada sekitar 6 daerah atau provinsi terdampak dengan level kondisi yang berbeda-beda.
Riau, Jambi, Sumatera Selatan, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, dan juga Kalimantan Selatan.
Yang seharusnya sudah menjadi perhatian serta concern bersama bagi Indonesia saat ini.
Kita mulai dari Riau terlebih dahulu.
Kalau misalnya bicara mengenai Riau, adalah Riau merupakan provinsi yang bisa dikatakan paling sering dilanda peristiwa karhutla.
Kita tarik sejarah ke belakang 22 tahun yang lalu di mana Riau mengalami kebakaran hutan dan lahan yang berlangsung selama 7 bulan.
Di tahun 1997. Insiden kemudian masih berulang, terhitung dari tahun 97 sampai 2019 ini Riau hanya bebas.
Dari insiden karhutla dan kabut asap di tahun 2007, 2008, 2016, 2017, dan juga
2018.
Kita akan lihat terlebih dekat atau detail terkait dengan apa saja yang terjadi di Riau di tahun 2019 ini.
Atau karhutla dan juga kabut asap yang terjadi selama tahun 2019 ini di Provinsi Riau.
Ada 303 titik panas, kemudian juga asap, serta yang menjadi concern saat ini adalah bagaimana air visual.
Atau udara di sana terhitung berada pada status berbahaya, berada di titik 420.
Kemudian saat ini penanganan yang diberikan atau saat ini sedang dilaksanakan.
Di wilayah Riau adalah penanganan berupa 7 heli dengan detail 6 water bomber atau helikopter water bomber.
Yang akan menurunkan air di sana serta satu helikopter sebagai tempat atau lokasi berpatroli.
Kemudian juga selain menurunkan air, ada juga garam atau NaCl.
Ini adalah air terlebih dahulu, ini adalah air sebanyak 127.392.800 liter.
Sementara untuk garam atau teknologi.
Cuaca atau TMC ini adalah sejumlah 161.616 kg dan saat ini berjaga 5.809 personil.
Dari Riau kita lanjutkan ke Jambi.
Jambi seperti Riau dan juga Sumatera Selatan adalah salah satu daerah terdampak karhutla dan juga kabut asap paling parah.
Terutama saat ini di mana El Nino melanda Indonesia, durasi musim kemarau lebih panjang daripada durasi normalnya.
Oke, untuk Jambi sendiri luas terbakar atau
Titik hektar terbakar di Jambi sejumlah 11.022 hektar, lebih banyak memang dari Riau.
Untuk titik panasnya sendiri juga berjumlah lebih banyak daripada Riau, dan ini juga menjadi salah satu concern bagi kita semuanya.
Walaupun titik panas di Jambi lebih banyak daripada Riau, 897 berbanding tadi di Riau ada sekitar 300 sekian.
Tetapi asapnya atau efek yang dialami, kabut asap yang dialami lebih parah terjadi di Riau.
Ini juga berdasarkan keterangan dari BPBD.
Dan juga BMKG.
Karena angin muson yang berasal dari Australia kemudian mengarah ke arah Asia.
Ini membuat angin bertiup dari arah timur menuju barat sehingga memang lokasi-lokasi terdampak di sisi timur.
Semua asapnya akan menuju ke arah barat.
Ini terjadi tidak hanya di Jambi, Sumatera Selatan, kemudian asapnya ke arah Riau.
Tetapi juga di Kalimantan Tengah yang mana asapnya terdampak lebih banyak di Kalimantan Barat.
Sementara saat ini sendiri posko teknologi modifikasi cuaca atau TMC yang disediakan oleh pemerintah.
Baru ditempatkan di Pekanbaru.
Baru, Pontianak, dan Palangkaraya.
Setelah Riau dan Jambi, kita bergeser ke Sumatera Selatan.
Sumatera Selatan juga, walaupun terhitung lebih tidak berbahaya dibandingkan Riau dan Jambi.
Di sini ada 710 titik panas.
Dan juga titik atau status udaranya berada pada titik atau status tidak sehat 170.
Lebih tidak berbahaya dibanding Riau dan juga Jambi.
Tetapi ini juga masih menjadi concern.
Karena memang Riau, Sumatera Selatan dan juga Jambi merupakan tiga daerah.
Di Sumatera yang paling sering mengalami kebakaran hutan dan juga kabut asap.
Dari Sumatera kita bergeser ke Kalimantan.
Yang menjadi kekhawatiran saat ini terutama di wilayah Kalimantan Barat, Pontianak dan juga sekitarnya.
Adalah memang merupakan wilayah yang mendapatkan efek paling parah untuk kabut asap sendiri.
Di Kalimantan Barat berada di titik atau di status berbahaya 498, bahkan lebih parah.
Daripada Kalimantan Selatan khususnya.
Di Kalimantan Barat sendiri wilayah atau hektar yang terdampak kebakaran hutan adalah 25.900 hektar.
Ada 430 titik panas dan saat ini ada 1.512 personel yang diturunkan untuk mengamankan.
Dan beberapa 8 heli, 6 water bomber yang saat ini menangani kondisi di Kalimantan Barat.
Sementara itu Kalimantan Tengah.
Seperti yang sudah kita ketahui saat ini atau hari ini turun hujan.
Tetapi bisa dikatakan juga sebagai titik insiden.
Dan juga bencana terbesar di Pulau Kalimantan.
kita juga akan tarik sejarah ke tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Di mana saat itu menurut laporan The Asahi Shimbun tanggal 23 September 2008.
Tidak kurang dari 6,5 juta hektare hutan dan lahan di Kalimantan atau Kalteng di tengah-tengahnya dimakan api.
Detail data akibat karhutla dan juga kabut asap yang saat ini berada di Kalimantan Tengah.

Kemudian juga berada di status udara berbahaya.
Ini juga merupakan salah satu concern.
Karena kabut asap ini paling berefek kepada lansia.
Kemudian juga masyarakat sipil terutama yang mempunyai anak-anak.
Yang mengalami insiden atau juga kondisi kesehatan yang terdampak paling parah dibanding pihak lainnya.
Kemudian dari Kalimantan Tengah, lokasi terakhir.
Yang juga terdampak dari kebakaran hutan dan juga kabut asap adalah Kalimantan Selatan.
Faktor yang memperburuk insiden karhutla dan juga kabut asap ini bukan hanya dari musim kemarau berkepanjangan.
Seperti yang tadi sudah saya katakan.
El Nino dan hujan yang hanya sesekali turun.
Tetapi juga lebih mengkhawatirkan adalah pembalakan liar.
Kalau di Kalimantan Selatan sendiri,
Kalau di Kalimantan Selatan sendiri,
Ada sekitar 19.490 hektare yang terdampak kebakaran.
Dan dibanding 5 wilayah lainnya.
Kalimantan Selatan merupakan wilayah yang masih bisa dikatakan paling sedang kondisinya.
Hanya berada di titik air visual 70.
Saya tidak bicara hanya.
Ini juga menjadi concern kita semuanya.
Karena memang kondisi dari kabut asap ini.
Menjadi tidak nyaman untuk ditinggali oleh pihak atau masyarakat di wilayah Kalimantan dan juga Sumatera khususnya.
Kemudian saat ini ada 1.512 personel yang diturunkan untuk menangani kebakaran hutan dan juga kabut asap yang ada di wilayah Kalimantan dan juga Sumatera.
Semoga ini menjadi perhatian yang lebih lagi tidak hanya dari pemerintah.
Tetapi juga para legislator khususnya untuk yang membuat aturan.